Kepolisian daerah Papua mengungkap kasus penangkapan dua warga sipil yang membawa 4 senjata api dan 18 amunisi pada Kamis 19 Januari lalu.
Senjata dan amunisi tersebut dibeli warga dari hasil jual emas yang didapat dari pendulangan emas ilegal di perbatasan Kabupaten Pegunungan Bintang dan Boven Digoel.
Sedangkan senjata api serta amunisi dibeli warga dari negara Papua Nugini.
Hal tersebut dikatakan oleh Kapolda Papua Irjen Polisi Matius Defakiri di Jayapura pada Minggu malam.
Menurut Fakiri, warga yang ditangkap membeli senjata api dan amunisi dari uang hasil penjualan 190 gram emas senilai 90 juta rupiah.
Kapolda Papua juga menyebut bahwa warga sering membeli senjata api dan amunisi dengan menggunakan dana desa.
Senjata api dan amunisi ini akan digunakan untuk kepentingan kelompok bersenjata di Papua.
Kapolda Papua juga mengungkap ada sejumlah lokasi pendulangan emas ilegal yang menjadi sumber dana pembelian senjata api untuk kelompok bersenjata di Papua.
Di antaranya pendulangan emas tradisional di Kabupaten Yahukimo dan di Kabupaten Tolikara serta di Kabupaten Paniai.
Di Boven Digoel juga kami sudah minta, kami akan siapkan tim untuk bagaimana bisa melakukan pengawasan ketat terhadap
Pendulangan yang ada di sana. Nah, di tahun lalu itu kan ada dua aksi kekerasan di daerah tambang.
Nah, ini dari berangkat daripada itu, tentunya ini bagian yang akan kita lakukan penindakan penegakan hukum di daerah penambangan yang ada di daerah Boven Digoel, Yahukimo.
Nah, semua kekerasan bersenjata sumber uangnya dari situ.